Selanjutnya kita lihat lagi informasi selanjutnya.
Yang sangat hangat pada hari ini adalah mengenai Sandiaga Uno.
Yang kabarnya akan dideklarasikan pada hari ini, kita akan lihat bersama. Tentang acara besok, karena beredar di WhatsApp group bahwa kita akan berkumpul di rumah Pak Boy.
Oke, klarifikasi bahwa pertama-tama acara tentang besok pagi itu akan diumumkan.
Seperti biasa jam 10. Ancer-ancernya di tempat ini.
Atau kalau misalnya kita sudah harus bergerak di tempat yang nanti akan ditentukan.
Pak Boy Sadikin memang saya atur bertemu dengan Pak Prabowo kemarin sore.
Pak Boy Sadikin tentang Jakarta, isu-isu terkini.
Dan bahwa Pak Boy Sadikin menyatakan tidak mendukung petahana.
Dan Pak Boy Sadikin bersedia bergabung sebagai salah satu pimpinan di tim kampanye kami.
Tapi kita perlu klarifikasi karena nanti Pak Boy bingung orang-orang pada datang ke rumahnya.
Karena belum ada kesepakatan itu.
Dan sampai hari ini kami belum memastikan acara titik kumpul setelah sholat Jumat.
Dan berjalan kaki menuju KPUD itu belum ditentukan.
Jadi mohon klarifikasi.
Dan tentunya kita akan memberikan pengumuman yang detail besok pada waktu yang sudah saya sebutkan tadi.
Ketiga, saya menghimbau.
Keempat, saya menghimbau untuk tidak ada pengerahan massa besok.
Tidak ada mobilisasi dan tidak ada pengumpulan massa.
Saya berharap tidak ada euforia dan tidak ada foya-foya.
Saya tidak ingin membuat macet.
Saya tidak ingin pengumpulan massa tersebut.
Akan berakibat sampah yang berserakan.
Dan saya ingin menjaga ketertiban umum.
Khususnya untuk warga di sekitar KPUD.
Jadi karena kami rencananya akan berjalan kaki.
Atau berlari-lari kecil.
Jadi kita tidak ingin ada mengganggu ketertiban di sekitar proses pendaftaran.
Jadi itu yang ingin saya sampaikan.
Pak Yuga memberikan waktu.
Mbak Vera memberikan waktu.
mbak vera memberikan waktu
Menit untuk beberapa pertanyaan.
Thank you, Putu.
Dan kami menghormati.
Proses yang lagi berlangsung di koalisi kekeluargaan.
Pertemuan tadi menghasilkan.
Dalam sisa waktu yang tertinggal.
Waktu yang tersisa.
Membawa suatu perubahan.
Untuk Jakarta yang baru.
Memiliki pandangan yang sama.
Terhadap Jakarta yang bisa dibuat.
Tentunya menjadi sebuah.
Demokrasi yang baik.
Demokrasi yang sejuk.
Demokrasi yang saling menjunjung tinggi.
Ini terlepas daripada pertemuan semalam.
Pak Anies datang bersama-sama saya.
Dengan suatu niat tulus dan ikhlas.
Dan memenangkan Jakarta.
Tadi sangat rinci.
Dari segi poin-poin yang.
Beliau ingin lakukan perubahan.
Dalam pola pikir.
Masyarakat Jakarta sebagai.
Dari ekonomi terbesar di dunia.
Mestinya juga memiliki sebuah.
Seperti lagu kebangsaan kita.
Bangunlah jiwanya dan bangunlah raganya.
Jadi Mas Anies.
Membangun jiwa, kecerdasan.
Dan juga pola pikir.
Itu kesepakatannya kita.
Salaman dan kita.
Proses yang lagi berlangsung.
Di antara pimpinan partai.
Yang tergabung di Koalisi Kekeluargaan.
Bersama Pak Prabowo.
Dan empat partai di Cikeas.
Dan gitu ada hotline karena.
Pak Prabowo ada di Jakarta.
Sementara tempatnya di Cikeas.
Pak Sohibul Iman juga ada di sini.
Akhirnya kita berhubungan terus.
Tapi empat partai.
Yang koalisi kekeluargaan.
Berkumpul di
bisa nanti gerita dan pks
Menegaskan yang tadi, artinya jam 1 nanti Gerindra dan PKS akan berkumpul di Kertanegara ya? Hari ini.
Tidak ada, belum ada jadwal.
Kita menunggu teman-teman.
Yang sekarang lagi mengatur pertemuan.
Posisinya sampai sekarang belum ditentukan.
Tapi kita menghormati.
Proses yang lagi berlangsung.
Di diskusi pimpinan.
Partai koalisi.
atau di cks
Koalisi.
Kekeluargaan. Pak Bayu, Pak Radio Elsuda, Pak, selamat sebelumnya Pak, sudah menjalin komunikasi dengan Pak Anies. Untuk komunikasi, kan yang kita tahu di Cikeas.
Ya Pak ya. Nah.
Untuk Gerindra dan PKS ini di dua nama Anies Sandi ini udah dikomunikasikan lagi atau nanti akan ada tiga calon nih, Pak?
Dari semuanya hanya akan.
Sesuai dengan aspirasi warga Jakarta.
Jadi itu mungkin bisa.
Di share oleh media.
Dalam snap poll internal kami.
Menyatakan ingin hanya dua pasangan calon.
Jadi kalau kita bisa menangkap aspirasi rakyat.
Sesaat atau kepentingan golongan.
Tapi mengedepankan keberagaman.
Dan menghargai perbedaan.
Kita insya Allah akan.
Bukan hanya memenangkan Jakarta.
Tapi akan membangun Jakarta.
yang lebih baik
dan juga membangun jakarta yang lebih baik
Pak, satu lagi Pak, kalau memang tadi cakep tuh statementnya menyingkirkan ego dan bla bla bla ya Pak. Itu berarti Pak Sandi siap jadi cawagup atau jadi? Intinya Pak
Anies.
Apa pun juga keputusan koalisi.
anies uno atau ada
Ini digodok cuma Anies Uno aja, Uno Anies atau Anies Uno atau ada lain? Calon-calon yang lain, Pak?
Semua nama-nama kemarin dibicarakan.
Kita ingin sebuah format yang bisa.
Terutama juga kita ingin.
Aspirasi warga masyarakat ini.
Ditampung. Jadi sampai tadi malam itu.
Mohon maaf kalau ada yang ngirim WA.
Atau SMS ke saya belum kebales.
SMS yang ke saya.
Dari warga, dari teman-teman.
Di akar rumput.
Untuk segera kita memastikan.
Pasangan calon. Ya, mudah-mudahan.
Saya minta doanya dalam satu.
Ada di titik penghujung dan kita.
Mendaftar di KPUD tentunya lengkap.
Dengan visi misi.
Oh, belum? Apa lagi?
Yang di Cikeas.
Yang kami cermati memang ada.
Beberapa nama dan salah satu.
Nama yang diangkat.
Memang nama Bapak.
Tentu itu di level Pak Prabowo.
Dan Pak SBY yang berbicara.
Kalau tadi pagi.
Kami bertemu dengan Mas Anies.
Itu inisiatif kami berdua.
Merasa saya kan berteman.
Sama Mas Anies itu bukan saya aja yang bersahabat.
Tapi ibu kami juga bersahabat.
Jadi kita sangat.
Cermati perkembangan di Jakarta.
Kemarin saya hubungin dia.
Dan sudah ada beberapa pertemuan.
Tadi pagi kita sepakati bertemu lagi.
Pertemuan tersebut bisa membawa.
Suatu nuansa baru.
Diskursus tentang kepemimpinan baru di Jakarta.
Menit untuk doorstop.
Ya, 3 menit baru stop.